Dan setelah ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan korupsi penggunaan dana hibah pada Kamar Dagang Indonesia, Provinsi Jawa Timur.
LaNyalla Mattalitti mengisyaratkan tidak akan mundur dari jabatan sebagai Ketua Umum PSSI.
Keterangan resmi penetapan tersangka Lanyala disampaikan Kejaksaan Tinggi Jawa Timur pada Rabu sore.
Penetapan tersangka dilakukan setelah penyidik memastikan Lanyala diduga terlibat korupsi dana hibah APBD Jawa Timur.
Saat masih menjabat sebagai Ketua Kadin periode 2010-2014, LaNyalla mengaku penetapannya sebagai tersangka berkaitan dengan pesepak bolaan Indonesia.
Dan kepada cnnindonesia.com, LaNyalla mengatakan, saya sudah beberapa kali dikriminalisasi tapi tidak berhasil. Ini pasti ada dampaknya dari PSSI.
Namun demikian hal ini dibantah Jaksa Agung M. Prasetyo.
Prasetyo membantah penetapan tersangka terhadap Lanyala dilatar belakangi intervensi pemerintah.
Dan menurutnya, proses hukum yang dilakukan Kejaksaan Tinggi Jawa Timur tidak berkaitan dengan pesepak bolaan nasional.
Dilansir cnnindonesia.com, Jaksa Agung menegaskan tidak ada intervensi politik dan kasus ini tidak ada kaitannya dengan PSSI.